Gambar buah itu kesukaanku. Sama. Kamu sukanya buah apa? Buah per. Kalau aku.

om jin dan jun

Om Jin dan Jun mereka bersahabat.
Om Jin dan Jun, mereka selalu berdua.
Om Jin dan Jun.
Om Jin dan Jun, mereka selalu.

Tuh, makanya jangan terlalu baper.
Aduh.
Ini. Jahil. Aduh. Rasakan pembalasanku.
Panas, nanas, aduh nanas, aduh.
Nanas, apel.
Aku kira tadi itu pangeran.
Ternyata kau Jini kekasihku.
Kau telah membuat hubungan aku retak dengan Yayang Jini.
Pusing-pusing kepala aku.
Ginian mah kapan kelarnya?
Om Jin bantuin ya.
Oke, ini gini-gini sih sekali kabum aja selesai nih.
Ya, Om Jin bantuin ya, bantuin, bantuin.
Jangan, Om Jin.
Aku itu gak mau jadi anak yang males dan manja.
Aku sih tahu kalau Om Jin kabum langsung jadi semua.
Tapi kan aku pengen ngerjain pakai tangan aku sendiri.
Nah, ini nih.
Ini baru namanya bos Om Jin.
Om Jin seneng nih dengernya.
Iya dong, siapa dulu? Jun gitu loh.
Ini tugas buat aku.
Kamu duduk di sini saja yang manis ya.
Oh, tidak bisa.
Kamu aja yang tunggu di sini.
Waduh, tidak bisa, tidak bisa, tidak bisa lah ya.
Aku yang layak mendapatkan pekerjaan ini.
Memasukkan Pangeran Jin ke dalam teko.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu mau nyeluk aku lagi ya?
Oke, kalau begitu kita main seruk-serukan.
Kamu yang curang. Kamu yang curang. Kamu. Kenapa kamu bisa menghindar dariku? Eh, kamu yang menghindar. Kamu. Nggak ngaku.
Lagi kamu. Tunggu dulu. Kita nggak usah main suruh-suruhan lagi ya. Kita menggunakan cara lain. Apa? Aku maunya ini.
Udah selesai nih. Om Jin, lihat.
Kamu pernah nimbang gak sih? Nggak pernah. Aduh, kamu overweight. Apa tuh overweight? Aduh,
Sekarang. Iya. Stop, berhenti, berhenti. Aduh, siapa sih ganggu aja deh.
Kenapa kalian berantem?
Ini nih gara-garanya nih.
Nah, kalau gini kan enak. Kalian jadi bisa dengerin.
Bakalan lepasin kalian.
Berantem lagi. Iya. Iya. Nggak boleh berantem, kata Yayang gini. Jahil, Jadul, kalian ini selalu gagal. Gagal.
Terus, gagal terus. Sebel Jini sama kalian. Nih, Jini bawa titipan dari Raja Jin. Apa ya?
Dadah, pensil ajaib. Ini buat membantu kalian supaya bisa menangkap Pangeran Jin dan memasukkannya ke
Dalam teko. Ini buat kamu. Pensil. Buat kamu. Masa kita disuruh sekolah lagi, Ci? Tapi.
Deh, capek deh. Emang kita mau belajar nulis.
Lagi ya? Aduh, bukan. Kan tadi Jenny udah bilang, itu bukan pensil biasa, tapi pensil ajaib. Jadi, apa pun
Yang kalian gambar akan berubah menjadi kenyataan. Misalnya, kalian menggambar buah. Nanti seketika
Buah itu akan menjadi nyata. Gambar buah itu kesukaanku. Sama. Kamu sukanya buah apa? Buah per.
Kalau aku buah bernuk. Apa tuh buah bernuk? Nggak ada buah bernuk. Aja-aja dah. Gue coba ya. Oh iya, coba, coba.
Nanya ah. Kita kan dapat tugas dari embos, ya kan?